Gini, aku sempat ketemu sama Reva itu dan Reva itu ngancem aku gitu, Tante.
Dia ngelarang aku buat deket sama Boy.
Dan aku nggak boleh ketemu sama Boy lagi.
Wah, kalau gitu ceritanya mah, wah ini nggak beres dong.
Eh, tante, tante tunggu dulu sebentar.
Maksudnya Reva gini, Tante. Kita harus main cantik, Tante. Takutnya kalau misalnya.
Tadi tuh Boy cuma bercanda, Ma.
Ini kan motor gayanya gaya Mang Diman, masuk gayanya boy begini.
Oh, kamu ketahuan.
Ya udah, sekarang papa pergi kerja dulu ya.
Motornya bagus deh.
Mama nggak berangkat, Ma.
yaudah deh mau pergi juga
Aden, Nyonya, poho bibi, hampura.
Kasian ya, Den. Mama sama Papa Aden saking sibuknya mereka.
Benar-benar sampai tidak tahu eta mah motor.
Anaknya sorangan, padahal mereka sendiri yang belinya.
Ampun Gusti.
Sudah tuh kamu jalannya.
Hati-hatinya. Oke. Perlu didorong tuh ya? Jangan, nggak usah, Bi.
Khawatir kan euy motorna.
Ada apa sih sebenarnya?
Mas yakin ada sesuatu yang kamu sembunyikan.
Karena kelihatan dari mukanya.
Ada pikiran yang mengganjal.
Nggak ada apa-apa sih, Mas.
Sebenarnya bukan masalah yang besar.
Mama dan Dio.
Mas, adik aku.
Mereka tinggal di gang yang kecil.
Hidup yang tidak sehat.
Aku tinggal di rumah yang
Aku sedih aja ngeliat.
Dan adik kamu.
Untuk tinggal di sini.
Rumah ini kan agak lumayan besar.
Dan kamarnya masih banyak.
Makasih atas tawarannya.
Itu gak mungkin, Mas.
Mas tahu sendiri kan.
Susah banget, Mas.
Kalau aku membawa.
Mama dan adik aku untuk tinggal di sini.
Yang ada Reva gak bisa terima.
Kamu jangan khawatir.
Jangan pernah bikin masalah.
Bukan gitu, Mas.
Sekarang gini deh aku.
Susah payah tinggal di sini.
Aku baik-baikin Reva.
Aku sayang sama Reva.
Aku berharap Reva bisa menerima keberadaan aku di rumah ini.
Tapi nyatanya apa, Mas?
Susah banget sampai detik ini.
Rafa bisa menerima keberadaanku di sini.
Apalagi aku membawa adik.
Dan mama aku.
Dan aku juga gak mau.
Mamaku dan adik aku melihat.
Melihat sifat dan kelakuannya Reva.
Jalan keluarnya apa, sayang?
Karena Mas nggak ingin melihat kamu.
Murung dan gak bersemangat kayaknya.
Kasih tahu Mas.
apa jalan keluarnya yang lebih baik
Tadi lagi lihat-lihat rumah gitu, Mas.
Rumah, ya, rumah.
Ya, kalau Mas pikir itu ide yang cemerlang.
Jadi kamu sekarang cari rumah yang pas buat mama kamu.
Kamu gak percaya sama Mas.
Mas, makasih banget ya, Mas.
Aku sekarang ke rumah mama dulu.
Aku kasih tahu kabar gembira ini.
Abis itu aku ke kantor, boleh, Mas?
Muka ini yang Mas
Semangat dan ceria.
Ya. Senang banget.
Makan dulu sekarang. Oke. Pagi, Pi.
Pagi, Mak.
kamu jangan pake ngeledek kayak gitu
Aku kan cuma bercanda.
Itu gadgetnya baru ya?
Hadiah dari Papi dong.
Aku boleh pinjam kan, Adriana?
Aku kan banyak tugas-tugas sekolah juga.
Dan seterusnya kayaknya aku bakal pakai laptop atau nggak gadget terus.
enggak apa apa kan

Oke, tapi jangan sampai rusak karena itu bukan punya kamu.
Iya, pintar aku balikin kok pasti.
Wah, tapi lupa lagi.
Gue balikinnya kalau gue inget aja ya.
Lo kenapa cemberut kayak gitu?
Kan juga belinya pakai uang hasil morotin kekayaan papi gue.
Gue pergi sekolah dulu ya.
Ya, Adriana cantik.
Tante Marisa yang cantik.
Aku ganggu Tante Marisa.
Nggak mengganggu sama sekali.
Tante aja ini belum nyampe kantor kok.
Emangnya ada apaan?
Oh, boleh, boleh, boleh.
Oh gitu, ya udah.
Adriana jalan sekarang ya ke kantor tante.
Ya, yaudah, tante tunggu ya.
Oke, Tante Marisa yang cantik, bye. Raya? Wih, ada yang
Ntar gue kasih oleh-oleh.
Oke, siapa takut?

Kemarin aku sempat ketemu.
Reva yang temennya Boy itu loh.
Pacar pura-pura tahu.
Aku bingung mau cerita ke tante.
Gimana gak enak banget, Tante.
Aduh, kenapa harus bingung-bingung?
Ngomong aja apa adanya.
Tante mah gitu orangnya.
Aku sempat ketemu sama Reva itu.
Dan Reva itu ngancem aku gitu, Tante.
Buat deket sama Boy.
Dan aku nggak boleh.
Ketemu sama Boy lagi.
Wah, kalau gitu ceritanya mah.
Wah, ini nggak beres dong.
Tante, tante tunggu dulu sebentar.
Maksudnya Reva gini, Tante.
Kita harus main cantik, Tante.
Takutnya kalau misalkan.
tante tante tunggu dulu sebentar